Yang kami hormati. Kesimpulan.
Dari uraian-uraian tersebut di atas.
Maka kami penuntut umum berkesimpulan.
Bahwa perbuatan terdakwa.
Mario Dandy Satriyo alias Dandi.
Telah terbukti secara sah dan meyakinkan.
Serta telah memenuhi.
Rumusan-rumusan perbuatan pidana.
Serta melakukan kejahatan.
Penganiayaan berat yang dilakukan.
Dengan rencana terlebih dahulu.
Sebagaimana yang telah didakwakan.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Sepanjang pemeriksaan di persidangan.
Telah didapat fakta-fakta.
Kemudian dari fakta-fakta tersebut.
Tidak terdapat adanya hal-hal yang dapat.
Dari pertanggungjawaban pidana.
Ataupun tidak ditemukan.
Pemaaf maupun alasan-alasan.
Pembenar atas perbuatan terdakwa.
Oleh sebab itu.
Terhadap perbuatan terdakwa tersebut.
Wajib mempertanggungjawabkan.
Dan untuk itu.
Terdakwa harus dijatuhi.
Hukuman yang setimpal.
Sebelum kami sampai pada
Pidana atas diri terdakwa.
Kami selaku jaksa penuntut umum.
Dalam perkara ini.
Wajib pula mempertimbangkan.
Hal-hal yang kami jadikan sebagai pertimbangan.
Dalam mengajukan tuntutan pidana.
hal yang memberatkan
Memberatkan.
Perbuatan yang dilakukan terdakwa.
Terhadap anak korban Cristalino David Ozora.
Sangat tidak manusiawi.
Karena dilakukan secara sadis dan brutal.
Kerusakan otak dan sekarang dalam.
Telah merusak masa depan anak korban.
Berusaha memutarbalikkan fakta.
Dengan merangkai cerita bohong.
Pada saat proses penyidikan.
Tidak ada perdamaian.
Antara terdakwa dengan keluarga.
Hal yang meringankan. Nihil.
Berdasarkan uraian-uraian tersebut di atas.
Maka kami penuntut umum.
Dalam perkara ini.
Supaya Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Yang memeriksa dan mengadili perkara ini.
Menyatakan terdakwa Mario Dandy.
Secara sah dan meyakinkan bersalah.
Melakukan tindak pidana.
Turut serta melakukan penganiayaan berat.
Dengan rencana terlebih dahulu.
Sebagaimana pasal 355 ayat 1 KUHP.
Dalam dakwaan pertama.
Primer penuntut umum.
Menjatuhkan pidana penjara.
Oleh itu kepada terdakwa Mario Dandy Satriyo.
Dandi dengan pidana penjara.
Dikurangi selama terdakwa Mario Dandy Satriyo.
Alias Dandi berada dalam tahanan.
Sementara dengan perintah.
Terdakwa Mario Dandy Satriyo.
Dandi tetap ditahan.